Mengulang kesuksesan Ramadan Midnight Sale yang digelar pada 1 April 2023 lalu.
Untuk memberikan kemudahan akses terhadap barang-barang.
Kebutuhan masyarakat dengan harga terjangkau dalam momentum Ramadan dan menjelang Idul Fitri.
Di Transmart Trans Icon Surabaya ada sekitar 12.000 item produk yang bakal didiskon.
Mulai dari kebutuhan sehari-hari, produk fresh, hingga perlengkapan rumah tangga.
Kita langsung menuju ke Transmart Trans Icon Surabaya, sudah bergabung bersama kita.
Ada produser lapangan kami, ada Kanza Tamarindora di Trans Icon Surabaya.
Selamat sore, Dora. Nampaknya sudah ada sejumlah calon pembeli.
Di belakang Anda melirik sepeda, jam berapa tepatnya ini akan dimulai pada hari ini?
Untuk mengulang kesuksesan pada Ramadan Midnight Sale 1 April lalu.
Tapi yang berbeda adalah judulnya ini, full day sale.
Kenapa dikatakan full day sale?
Dan akan berakhir sampai pukul 12 malam nanti.
Jadi kalau biasanya pusat perbelanjaan tutup pada pukul 10 malam,
Kali ini berbeda, Heranov, akan tutup pada pukul 12 malam waktu Indonesia Barat.
Tapi yang membedakan adalah untuk barang yang dijual ini lebih banyak lagi.
Kemudian untuk waktu belanjanya juga lebih panjang, yaitu mulai pukul 10 pagi sampai pukul 12 malam nanti.
20% tentu harus datang di Transmart yang ada di seluruh Indonesia.
Salah satunya yang ada di Trans Icon Surabaya.
Kemudian kartu kredit Bank Mega, kemudian juga bisa menggunakan Bank Mega Syariah.
Nah, bagi Anda yang misalnya di rumah nih lagi menonton sekarang.
Saya berada di Transmart Transicon Surabaya belum punya Alobank.
Tapi pengen dapat diskon, tenang saja.
Anda bisa langsung datang ke sini karena untuk install atau download dari aplikasi Alobank.
Ini bisa dibantu oleh para petugas Alobank yang sudah standby di Transmart Trans Icon Surabaya.
Jika Anda sudah download, nanti Anda bisa isi saldo, kemudian bisa di-upgrade untuk menjadi Aloprime.
Tapi ada beberapa pengecualian, tenang aja, tidak banyak.
Ini sampai saya bawa catatan ya.
Ada mie instan, ada susu bayi dan anak, kemudian ada minyak goreng, ada beras, ada telur, terigu, gula.
Nah, kalau di Transmart Trans Icon Surabaya ini ada sekitar 12.000 item produk yang mendapatkan diskon pada hari ini.
Misalnya ada barang-barang untuk fresh, produk-produk fresh, kemudian perlengkapan rumah tangga.
Termasuk salah satu yang ada di belakang saya.
Kalau tadi di layar Anda sudah melihat ada sepeda lipat, ada sepeda anak-anak, ada sepeda gunung, ada juga sepeda listrik.
Nah, ini untuk mendukung program pemerintah.
Ya untuk menggunakan sepeda listrik salah satunya.
Misalnya, nah ini ada anak kecil juga yang lagi mencoba menggunakan sepeda.
Untungnya atau manfaatnya seperti ini Heranov kalau Anda belanja secara langsung.
Anda bisa mencoba barangnya secara langsung.
Anda bisa mengetahui bagaimana kualitasnya, Anda bisa mengetahui warnanya yang asli.
Dan Anda bisa mencoba ini berkeliling sejenak untuk melakukan pengecekan ya terhadap kualitas dari sepeda yang ada di sini.
Cukup fantastis, Heranov.
Saya tunjukkan kepada Anda.
Untuk sepeda lipat, sepeda listrik maksud saya, ini dari harga Rp6.300.000, diskon menjadi Rp5.040.000.
Wow, ini sudah hemat 1 juta lebih ya.
Ini hanya bisa didapatkan nih kalau Anda datang ke Transmart dan hanya hari ini saja.
Nah, momen ini tentu menjadi momen yang dinanti banyak pelanggan dari Transmart.
Karena tadi saya mewawancarai beberapa pembeli atau pelanggan yang ada di sini.
Ada dari mereka yang mengatakan membeli sepeda anak-anak karena tepat hari ini merupakan hari ulang tahun dari anaknya.
Kemudian juga tadi saya mewawancarai pengunjung atau pembeli lain yang memborong.
Ada banyak tadi wafer, kemudian ada juga gula yang nanti akan dikemas dalam bentuk hampers dan nanti akan

nah tentu momen ini heranov bukan hanya mampu meningkatkan daya belanja tapi juga membuatnya lebih baik
nah tentu momen ini heranov bukan hanya mampu meningkatkan daya belanja tapi juga membuatnya lebih baik

Tapi juga sebagai momen yang bagus untuk berbagi.
Kita bisa kemudian berbagi hampers atau berbagi makanan makanan.
Karena ini juga momen Ramadan, kemudian juga menjelang Idul Fitri.
Nah, jadi untuk Anda yang ada di wilayah Surabaya, sebentar lagi ini akan buka puasa sekitar 1 atau 2 menit lagi.
Nggak apa-apa, masih ada waktu karena nanti kita sale di sini Transmart sampai pukul 12 malam nanti.
Tidak usah khawatir karena jika Anda belum punya aplikasinya nanti tentu akan dibantu di sini untuk download atau install langsung di gadget Anda.
Baik, kembali saya ingatkan tidak hanya di Trans Icon, tapi di seluruh gerai Transmart yang ada di seluruh Indonesia.
Bakal ada sale pada malam hari ini hingga pukul 12 malam.
Kanza Tamarindora langsung dari Surabaya, Jawa Timur.